Makasih ya, Dok ya.
Saat ini yang aku punya cuma Alia.
Kalau Alia sampai nggak selamat gimana?
aku juga bener bener gak nyangka kalau keadaannya bakal selamat
Kalau terjadi sesuatu sama Alia.
Kamu yang tanggung jawab.
Kamu kan ibunya, harusnya kamu yang jagain dia.
Kenapa jadi aku terus yang disalahin?
Kamu malah nyalahin aku.
Seolah-olah Alia itu cuma tanggung jawab aku.
Udah.
Berantem.
Haris, lo pulang sekarang.
Jangan bikin keributan di sini.
Suruh dia pulang.
Mama balik ke apartemen dulu ya.
Kamu gak apa-apa kan?
Untung gue nemuin handphone ini di tas nyokap.
Jangan-jangan bukan Andi yang nelfon.
Tapi Tante Iren.
Mau marah-marah lagi sama aku.
Kok gak diangkat?
Aduh, kenapa ya nggak diangkat ya?
Jangan-jangan dia marah sama gue.
Kalau dia putusin gue gimana?
ini aku andi
Aku Andi.
Oh, ternyata.
Andi.
Kamu kenapa gak angkat telepon aku sih?
Kau marah gara-gara kejadian kemarin?
Maafin mama aku ya yang marah-marah sama kamu.
Aku udah tahu kejadiannya sebenarnya kok.
Mas Haris sudah ngejelasin sama aku.
Aku percaya kok.
Kalau kamu itu adalah.
Cewek yang setia.
Kamu gak mungkin selingkuh.
Kok kamu malah diem?
Lagi mikirin Mas Haris ya?
Ya aku kalau dibandingin Mas Haris.
Aku gak pernah kok ngebandingin.
Kamu sama dia.
Tapi ada satu yang Mas Haris nggak punya.
Aku yang melewati kematian.
Agar bisa ketemu sama kamu lagi.
Kamu tuh ya.
Kalau hidup sama aku akan bahagia.
Andi, kamu begitu.
Percaya sama aku.
Kamu karena sepertinya.
Aku mulai jatuh.
Ya udah, kamu belajarnya yang benar, yang semangat ya.
Supaya cepat jadi dokter.
Jangan, Om. Alia takut.
Ini ada titipan dari fans.
Aku gak pernah makan pizza.
Kenapa nggak boleh makan pizza sama mama?
Berarti kamu nggak boleh makan pizza dan pizza ini harus dijauhin dari kamu.
Ya, kamu nggak boleh makan pizza.
Aris, kita mulai syutingnya. Udah siap kan?
Kamu tunggu di sini ya, jangan nakal.
Nanti selesai syuting, Mama balik lagi ke sini.
Ya, tunggu sini ya.
Ya Allah, ya Allah.
Sebagai dokter, kita harus memilih kata-kata yang tepat untuk menyampaikan keadaan yang sebenarnya kepada para pasien.
Haris sama Karin bawa Alia. Apa yang terjadi sama Alia?
Kita lanjut lagi pertemuan berikutnya minggu depan.
Iya, makasih ya, Dok.
Makasih ya, Dok ya.
Saat ini yang aku punya cuma Alia.
Kalau Alia sampai nggak selamat gimana?
Aku juga benar-benar gak nyangka kalau keadaannya bakal seperti ini.
Kalau terjadi sesuatu sama Alia.
Kamu yang tanggung jawab.
Kamu kan ibunya, harusnya kamu yang jagain dia.
Kenapa jadi aku terus yang disalahin?
Kamu malah nyalahin aku.
Seolah-olah Alia itu cuma tanggung jawab aku.
Aku